Salah satu relawan yang telah menjalani uji klinis vaksin Sinovac ialah Nur Hidayat.
Pria yang akrab disapa Dayat ini sebelumnya telah mendapatkan penyuntikan vaksin.
Pada masa uji klinis Agustus 2020 atau sekitar 6 bulan lalu.
Selama itu pula, Dayat terus dimonitor kesehatannya dan telah dua kali diambil sampel darahnya. Kalau yang di Unpad nggak dibuatin kita.
Pada 1 dan 3 bulan setelah penyuntikan kedua vaksin uji klinis.
Senin pagi, Dayat dijadwalkan untuk kembali melakukan pemeriksaan.
Dan pengambilan sampel darah ketiga oleh tim uji klinis di Klinik Kesehatan Universitas Padjadjaran.
Pada kesempatan ini, tim uji klinis juga mengumumkan apakah Dayat dan relawan lainnya.
Mendapatkan vaksin atau placebo pada saat penyuntikan pertama dan kedua.
Setelah menunggu dilakukan pemeriksaan selama 1 jam, Dayat selesai menjalani pemeriksaan.
Dan hasilnya Dayat mendapatkan vaksin Sinovac pada penyuntikan uji klinis pertama dan kedua.
Pada Agustus 2020.
Jadi akan ada pengamatan lanjutan bagi yang bersedia untuk 1 tahun sampai dengan 1 tahun paksa.
Vaksin gitu. Masnya sendiri bersedia?
Kalau saya insya Allah ikut sih untuk 6 bulannya lagi.
Disuntik lagi? Iya, antara.
Ada booster lagi, setelah itu ada pengamatan lagi.
Tapi detailnya belum.
Tapi detailnya belum, ntar ada seminggu atau 2 minggu lagi katanya tadi.
Selain Dayat, 19 orang relawan lainnya juga menjalani pemeriksaan kesehatan.
Dan pengambilan sampel darah ketiga.
Dari total 19 orang yang dijadwalkan hadir,
Hanya 16 orang yang menghadiri panggilan tim uji klinis.
Berdasarkan pengumuman tim uji klinis pada Senin 1 Februari 2021.
Dari total 16 orang yang diperiksa,
Sebanyak 15 orang mendapatkan vaksin Sinovac.
Sementara satu orang lainnya mendapatkan placebo.
Ternyata saya dapat placebo, nggak dapat vaksin.
Ya, tapi alhamdulillah selama ini ya sebenarnya saya beresiko ya.
Tapi ya aman, alhamdulillah.
Gitu. Belum ada kendala.
Kemarin sempat saya gatal-gatal tenggorokan sedikit.
Disuruh di swab oleh di sini, oleh panitia di swab.
Dan hasilnya alhamdulillah negatif.
Tapi tadi di dalam diambil darah juga, Pak? Enggak?
Diambil darah juga. Oh, tetap diambil darah juga.
Dan akhirnya divaksin.
Tahu kan tadi dibuka siapa yang vaksin, siapa yang placebo.
Jadi yang dapat vaksin itu ditawarin untuk perpanjangan uji klinis.
Jadi nanti 6 bulan kemudian tuh saya dapat booster vaksin lagi.
Untuk diperiksa lagi.
Untuk dicek imun lagi gitu.
Pemeriksaan kesehatan, pengambilan sampel darah ketiga.
Dan pengumuman vaksin atau placebo akan terus dilakukan oleh tim uji klinis.
Dari total 1.620 orang relawan,
Hanya sebanyak 540 orang relawan yang disuntik dengan vaksin Sinovac.
Sementara sisanya sebanyak 1.080 orang mendapatkan penyuntikan placebo.
Uji klinis fase 3 vaksin COVID-19 Sinovac yang berasal dari perusahaan Tiongkok.
Telah dimulai di Indonesia sejak Agustus 2020.
Badan Pengawas Obat dan Makanan telah mengeluarkan izin darurat penggunaan vaksin Sinovac.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.